Seni bela diri pertarungan lantai atau.
Dan dipopulerkan oleh keluarga Gracie di Brazil.
Bela diri Brazilian Jiu-Jitsu pun semakin populer.
Ketika salah satu keluarga Gracie, Royce Gracie,
Berhasil mengalahkan lawan-lawannya.
Dengan teknik kuncian warisan keluarganya, Brazilian Jiu-Jitsu.
Di ajang pertarungan Ultimate Fighting Championship.
Pada awal tahun 1990-an.
Kepopuleran Brazilian Jiu Jitsu tak hanya di Brazil dan Amerika Serikat.
Sekarang, olahraga Brazilian Jiu Jitsu makin populer di berbagai negara.
Salah satunya di Indonesia.
Dan sekarang saya sudah berada di Jakarta Muay Thai dan MMA.
Di mana para praktisi dari Brazilian Jiu-Jitsu memantapkan teknik-tekniknya.
Yuk kita lihat.
Nggak ganggu ya.
Ko Steph, udah berapa lama sih ini ikut Brazilian Jiu-Jitsu?
Saya sendiri udah nekunin Brazilian Jiu-Jitsu sebenarnya kurang lebih 7 tahun ya.
Gitu. Ya, total 8 tahun.
Barengan sama MMA juga.
Nah, tadi gue juga ngeliat itu tuh ada piagam-piagam mau medali di sana.
Itu emang dari tim dari Brazilian Jiu Jitsu juga?
Ya, ada beberapa yang dari tim Brazilian Jiu-Jitsu di gym ini sendiri.
Di Jakarta Muay Thai MMA.
Sama beberapa juga include dari saya pribadi.
Boleh kita lihat ya nih?
Dari kejuaraan apa aja sih?
Boleh, boleh, boleh.
Ini yang di bawah nih ada gold, silver, terus sama bronze ya.
Ini dari si grappling, dari event grappling atau BJJ turnamen di Singapura.

16.

Iya, kita punya murid perempuan di sini, dia dua kali woman division.
Indonesia nih.
Ini satu Indonesia.
Gue penasaran nih mau coba teknik-tekniknya.
tapi harus ganti baju dulu ya
iya ganti baju dulu
Nah, saya sudah ganti baju nih.
Sekarang Coach Stefan mau ngajarin beberapa kuncian dari Brazilian Jiu-Jitsu.
Duduk juga nih.
Sekarang kita coba belajar kuncian basic ya dari Brazilian Jiu-Jitsu, yaitu triangle choke.
Ini tujuannya saya mau mencekik lahan, mau mencekik leher lawan, oke, menggunakan kedua kaki saya.
So dari sini sekarang, oke, setupnya saya mau usahain tangan lawan saya ini ada di luar kaki saya satu.
Satu lagi ada di dalam.
Jadi dari sini saya dorong tangannya keluar satu.
Satu lagi saya tarik ke dalam.
Berbarengan dengan saya naikin kaki saya.
Dari sini mulai betulin semua kaki.
Oh, nggak bisa napas tuh, Coach.
Coach, tadi saya lihat ada teman-teman yang sparring gitu ya.
saya boleh nyobain ya nih coach sama salah satunya jangan sama coach steffer ya
oh boleh boleh boleh

oh udah coach
oke udah coach
tuh udah coach
Nggak hanya untuk bela diri, ternyata Brazilian Jiu-Jitsu capek banget.
Hampir semua otot di tubuh kita tuh dipakai.